Nah, ini buat Anda yang ingin menikmati libur akhir pekan di sekitaran Jawa Timur, saya punya referensi buat Anda.
Sebuah pulau wisata bernama Gili Labak di Madura yang dikelilingi oleh air laut yang jernih dan juga hamparan pasir putih.
Anda penasaran? Saya juga penasaran, kita lihat sama-sama berikut ini.
air laut yang jernih dan memamerkan alam bawah laut di bawahnya

tadi sudah keliling di pulau ini setelah ini kami mau ke pulau sembilan
Pemerintah daerah Sumeneb berusaha menjadikan pulau berpenduduk sekitar 30 keluarga ini sebagai kawasan wisata utama.
Mereka membangun sejumlah infrastruktur termasuk penginapan yang nyaman.
Pemerintah daerah juga akan membekali.
Warga Gili Labak dengan bahasa Inggris agar lebih mudah melayani turis asing.
Masyarakat yang memang menetap di sini itu kan nanti juga harus diedukasi.
Apabila takutnya ada banyak wisatawan asing yang datang, paling tidak bisa mengerti sedikit tentang bahasa.
Itu bagian dari yang akan kita lakukan untuk ke depannya untuk menyambut Visit Sumenep 2018.
Gili Labak sendiri adalah satu dari 126 pulau kecil di Sumenep.
Pulau ini tersambung transportasi perahu tradisional.
Dari dua dermaga di Sumenep, yaitu Kalianget dan Tanjung Saronggi.
Ahmad Rahman, Sumeneb.